Meski tidak dalam kekuatan penuh, Persebaya Surabaya tetap optimis meraih kemenangan besar saat melawan tuan rumah Madiun Putra Kamis malam.
Pelatih Alfredo Vera mengaku sudah menyiapkan taktik khusus untuk mengantisipasi pemain yang cedera.
Sehari sebelum berangkat ke Stadion Wilis Madiun, Persebaya Surabaya masih menyempatkan latihan ringan di lapangan Karanggayam Surabaya Rabu siang.
Meski banyak pemain absen karena cedera, pelatih Alfredo Vera tetap fokus menyiapkan anak asuhnya di Liga 2 Grup 5 ini.
Setidaknya ada tiga pemain yang dipastikan absen dalam laga melawan Madiun Putra, yaitu gelandang Sidik Saimima, pemain sayap Taufan Hidayat, dan Kurniawan Karman.
Untuk mengatasinya, pelatih telah menyiapkan sejumlah pemain pengganti, yakni Misbahul Solihin di posisi gelandang, Octavianus di posisi sayap, dan Irfan Jaya.
Meski tidak dengan kekuatan penuh.
Persebaya tetap optimis dapat meraih poin penuh.
Keyakinan serupa juga dilontarkan sejumlah pemain. Mereka yakin Green Force bisa mencuri kemenangan dari tuan rumah.
Ada yang beberapa, ada yang teman yang sakit ya, cedera. Tapi nggak mengurangi semangat kita buat ambil poin di Madiun.
Laga Madiun Putra melawan Persebaya Surabaya akan digelar Kamis malam di Stadion Wilis Madiun.
Dalam liga sebelumnya, Madiun Putra sempat menahan imbang Persebaya dengan skor 1-1 di Stadion Gelora Bung Tomo.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.